Presiden Rusia Vladimir Putin telah memerintahkan operasi militer besar-besaran ke Ukraina sejak 24 Februari 2022.
Saat itu tak sedikit yang memprediksi Rusia akan mudah menduduki Ukraina.
Nyatanya invasi Rusia kini sudah memasuki minggu keempat.
Berbagai pertanyaan muncul, apakah pasukan Rusia sudah mulai melemah?
Kita akan membahasnya lebih dalam dengan Guru Besar Politik dan Keamanan Universitas Padjadjaran, Profesor Muradi.
Selamat siang Prof, apa kabar?
Selamat siang, kabar baik, alhamdulillah.
Alhamdulillah, langsung saja Prof. Ini melihat pertempuran yang cukup panjang dan tampaknya masih belum mereda.
Apakah ini bisa dibilang Putin menganggap remeh Ukraina? Menurut Prof bagaimana?
Iya, saya kira ada empat hal yang perlu juga dilihat ya.
Memang ini juga menyangkut soal persepsi perang ya.
Jadi selama ini kan Rusia itu kan terakhir perang beneran ya.
perang bukan di dalam negeri mereka itu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Ketika mereka mundur dari Afghanistan.
Kemudian yang kedua bicara soal saya nyebutnya sebagai kultur perang di internal tentara Rusia.
Itu kan lama banget mereka hampir 30 tahun tidak melakukan perang dalam arti sesungguhnya ya.
Kemudian dia bicara kemudian ada kayak kultur yang nggak terbangun.
Beda misalnya dengan kondisi dengan Amerika Serikat atau negara-negara NATO kan.
Mereka biasa kemudian misalnya ke Timur Tengah dan sebagainya.
Nah, strategi ini, strategi perang ini saya kira kalau saya menangkapnya simpel sebenarnya.
Mereka pernah digulingkan.
Jadi ada presiden sebelum ini pro Rusia kan digulingkan dengan demonstrasi.
Dan mereka berharap ketika kemudian yang pro barat ini kemudian dia jatuh dan akan ada pemilu baru.
Nah, psywar itu yang saya kira, propaganda itu yang saya kira kemudian ternyata tidak semudah yang membalikan tangan.
Karena di level publik ada penolakan yang luar biasa kan tadi yang seperti yang diberitakan sebelumnya.
Nah, yang berikutnya saya kira ini bicara soal sebenarnya apa sih strategi Rusia.
Nah, Rusia lebih merasa bahwa yang dia inginkan adalah memberikan pelajaran buat Ukraina.
Nah, ini yang saya kira menjadi relevan dengan pertanyaan apakah mereka meremehkan Ukraina.
Karena mereka kalau kemudian terlalu dalam misalnya.
Maka itu mengundang NATO lebih cepat masuk ke dalam kancah peperangan di Ukraina.
Nah, ini yang saya kira sama-sama sedang menahan diri.
Kalau dalam pernyataan tadi Joe Biden, kemudian juga dari pernyataan dari pemerintah Rusia sendiri.
Memang mereka lebih banyak melakukan propaganda perang dan media sosial.
Ketimbang misalnya melakukan tindakan yang sifatnya lebih agresif di lapangan.
Apa indikasinya dari misalnya dari 3 minggu terakhir misalnya itu kan justru yang kemudian muncul adalah kekalahan-kekalahan tanda kutip ya.
Misalnya mogok tanknya, kemudian mereka juga tidak bisa melakukan akselerasi mudah untuk
Menduduki Kiev dan sebagainya.
Jadi ini berlapis ini Mbak. Jadi antara alutsista yang kemudian apa namanya tua ya, tua.
Dan ternyata kemudian kultur militer, kultur perangnya juga belum terbangun karena lama nggak berperang.
Strategi propagandanya juga tidak terlalu jalan, dan yang tujuan perangnya juga untuk apa.
Nah, ini yang saya kira empat hal ini yang membuat posisi Rusia pada akhirnya saling nunggu ini.
Ini siapa aja duluan yang terprovokasi misalnya.
Apakah NATO duluan masuk ke dalam kancah perang atau kemudian akhirnya.
Rusia kemudian menahan diri untuk akhirnya berbicara dalam bentuk perundingan damai dan sebagainya seperti itu.
Oke, jadi memang nggak bisa dilihat dari satu perspektif saja ya, Prof ya.
Oke Prof, ini kan menurut beberapa pengamat intelijen terkait serangan yang dilancarkan Rusia dalam beberapa hari terakhir.
Ini nampaknya militer negara beruang merah itu sedang dihadapkan dengan permasalahan logistik.

ya ini salah satu kunci memenang perang kan logistik

Logistik mereka kan sudah hampir kemudian lebih mungkin 3 bulan sebelum mereka masuk ke Ukraina, di Belarus, kemudian juga di Crimea dan sebagainya.
Jadi memang pada akhirnya ini juga menjadi salah satu poin penting mengapa kemudian akselerasi mereka tidak terlalu dalam.
Saya kira ini menyangkut soal bagaimana persiapan, karena mereka menganggap bahwa dengan sekali hentak kemudian akan terjadi misalnya kegalauan ataupun ketidak.
Katakanlah misalnya di perundingan kemudian pemerintah yang sekarang berkuasa di Ukraina kemudian akhirnya setuju ada pemilu ulang dan yang menang adalah pro Rusia, saya kira selesai.
Karena itu yang tujuan mereka sama seperti ketika presiden sebelumnya yang digulingkan dalam unjuk rasa, yang kemudian sekarang menjadi pro barat.
Jadi memang Rusia ingin Ukraina adalah dekat dengan mereka, sama dengan Belarusia, dengan Chechnya dan sebagainya seperti itu.
Oke, Prof, ngomong-ngomong tentang perundingan, Prof, Presiden Ukraina ini mengungkapkan ingin segera bertemu ya dengan dan juga melakukan perundingan dengan Putin.
Ini mungkinkah terjadi dalam waktu dekat?
Saya sih menghitung paling cepat itu 2 bulan ke depan ya, karena memang ini jadi tantangan serius buat pemerintah militer Rusia.
Karena mereka sudah di tanda kutip ya dipropagandakan lemah, tidak mampu dan sebagainya.
Apalagi pemberitaan di banyak pemberitaan itu kan ternyata memang terbukti.
Betul, bukan terbukti, apa namanya.
Dilihat betul bahwa memang terjadi proses yang tadi saya sebutkan di awal ya, empat hal tadi.
Jadi kalaupun memang misalnya Rusia misalnya akan masuk ke Kiev dan itu terjadi misalnya katakanlah pemerintah sah di Ukraina menyatakan untuk kemudian mau menerima mereka dan mereka mau kemudian mundur dan sebagainya, saya kira akan terjadi.
Tapi kalau misalnya kondisi hari ini itu memang pada akhirnya ada tantangan serius ya.
Tantangan serius dari apa? Dari
Pemerintahan Rusia untuk bisa merangsek maju ke depan dan menguasai hampir mungkin katakanlah 3/4 wilayah Ukraina.
Dengan dari itu memang akan lumpuh pemerintah yang sekarang, maka kemudian dia akan menuntut tidak untuk diduduki seperti halnya ketika perang dingin ya.
Tapi kemudian mendorong proses pemilu ulang di mana kemudian mereka mendorong jago mereka untuk dimenangkan di pemilu yang akan diikuti juga mungkin oleh calon oleh presiden sekarang ini gitu.
Oke, Prof, ini kan sudah masuk minggu keempat ya, invasi Rusia ke Ukraina.
Ini sampai kapan Ukraina dapat bertahan dari gempuran serangan jika korban warga sipil ini terus berjatuhan?
Yang paling penting sebenarnya kan memang kuncinya di pemerintah militer Rusia.
Militer Rusia itu saya menganggap bahwa mereka memang ada menganggap ringan ya.
Ukraina dengan komposisi militer yang tidak terlalu besar dan sebagainya, dia hanya mengirimkan lebih, mungkin tidak lebih banyak dibanding apa yang kita bayangkan. Ya.
Jadi yang sebutkan misalnya Presiden Putin bilang.
Akan melakukan serangan besar-besaran itu tidak terjadi dalam konteks di operasional di lapangan.
Jadi memang kalau misalnya hari ini mungkin minggu depan, paling tidak dalam 2-3 minggu ke depan.
Akan terjadi beberapa serangan besar-besaran dan kemudian pada akhirnya misalnya Ukraina kemudian menyatakan mau berunding dan menerima tanda.
Menerima apa namanya tanda kutip prioritas dari Rusia di Balkan begitu, saya kira akan terjadi perundingan.
Tapi dengan model hari ini terus diprovokasi dan sebagainya.
Saya kok melihat bahwa memang kelihatan pemerintahan Ukraina ini masih eksis dan masih percaya diri.
Karena misalnya beberapa pemberitaan yang walaupun bentuknya propaganda ya, itu memperkuat apa namanya posisi mereka di mata internasional.
Itu yang saya kira akan menjadi rumit buat Rusia untuk menerima duduk bersama.
Karena kalau begitu menerima kan artinya memang Rusia tidak dalam posisi di atas.
Justru kemudian yang ditawarkan, apa yang harus ditawarkan adalah yang menawarkan adalah pemerintahan Putin.
Ya, ke pemerintahan Ukraina, bukan sebaliknya.
Makanya saya kira ini masalah persepsi saja.
Kalaupun memang pada akhirnya misalnya terjadi perundingan, maka paling cepat saya kira 2-3 minggu ke depan ketika misalnya 2/3 wilayah Rusia.
Sorry, Ukraina bisa kemudian mereka duduki dan kemudian mereka pada akhirnya tidak efektif lagi sebagai pemerintahan di Ukraina tadi seperti itu.
Oke, jadi memang Ukraina ini merasa masih percaya diri karena juga mendapat bantuan sekitar 16.000.
Tentara dari Amerika Serikat sebagai sukarelawan untuk memerangi Rusia.
Bagaimana tanggapan Prof mengenai ini?
Ya itu saya bilang dari awal, ini kan karakter Demokrat itu kalau kita bicara soal karakter Demokrat dengan Republik ya.
Itu kan memang tidak dalam posisi memang terbuka ya.
Kalau ketika bicara apa namanya upaya untuk melakukan bantuan dan sebagainya biasanya terbuka ketika pemerintahan Amerika Serikat dipimpin oleh Republik.
Jadi memang ini karakter saja. Jadi kalaupun kemudian masuk memang lebih pada soal bagaimana membantu mendorong.
Relawan dan milisi yang ada di Ukraina. Mereka kemudian menjadi bagian dari itu.
Berbeda misalnya kalau pendekatannya adalah pendekatan militer.
Sampai hari ini saya kira NATO dan kemudian juga Amerika Serikat masih menahan diri.
Yang mereka lakukan adalah mensuplai bahan makanan, kemudian militer dan juga persenjataan untuk kemudian yang ada di Ukraina.
Nah, sampai hari ini mungkin sudah masuk sebagian, tapi itu lebih menjadi bukan sebagai figur.

Mereka sudah membawa dengan milisi dan juga relawan yang ada di Ukraina.
Saya kira kalaupun kemudian ini berat larut, maka kekhawatiran saya akan ada perang terbuka.
Kalau perang terbuka memang pada akhirnya yang rugi bukan cuma Ukraina, tapi juga misalnya kita semua ya.
Artinya efek negatif dari perang ini akan berlarut dan juga menjadi bagian penting yang nggak bisa kita tolak, misalnya soal apa.
tapi itu mungkin terjadi nggak ya prof
kalau itu terjadi nggak ya prof
Itu mungkin terjadi nggak ya, Prof?
Kalau misalnya memang perundingan ini tidak berhasil gitu.
Dan akan terjadi. Saya bilang dari
Awal saya.
Saya pastikan kalau misalnya katakanlah misalnya Rusia bisa menguasai 2/3 dari wilayah Ukraina.
Kemudian pada akhirnya pemerintahan Ukraina kemudian tidak efektif.
Maka yang kemudian Rusia yang akan menawarkan perundingan.
Ya, ayo berunding tapi dengan ini syaratnya.
nah sekarang kan sebaliknya nih saya sih berharap sebenarnya presiden ukraina tidak terlalu aktif

Ya, melakukan apa namanya tanda kutip kampanye yang kemudian dibuat pada akhirnya membuat posisi Rusia tidak dalam posisi yang nyaman.
ya melakukan apa namanya tanda kutip kampanye yang kemudian dibuat pada akhirnya membuat posisi rusia tidak dalam posisi yang nyaman
Pemerintah Rusia untuk kemudian mendorong proses mobilisasi militer ke Ukraina.
Dan itu buat kita bagian besar tidak terlalu nyaman.
Karena kita berharap NATO menahan diri, Amerika menahan diri.
Kemudian Rusia juga pada akhirnya tidak terlalu kemudian menganggap ini menjadi battle war serius buat.
Mereka seperti mereka membayangkan Afghanistan ketika tahun 80-an seperti itu, Mbak.
Oke, terakhir nih Prof ya, bagaimana dengan posisi Indonesia?
Apakah sebenarnya sikap yang ditunjukkan oleh pemerintah Indonesia saat ini dirasa sudah tepat belum, Prof?
Ada dua hal yang saya kira pertama memang kita kan politik bebas aktif, oke itu berjalannya.
Tapi ada esensi bahwa perang itu atau invasi ya, invasi itu tidak boleh dilakukan oleh negara.
Karena itu adalah bagian penting dari.
Jadi itu yang saya kira ada dua hal.
Pertama, kita membuka diri untuk misalnya melakukan seperti hal yang dilakukan oleh Kemenlu kita.
ataupun untuk kita
Tapi sisi lain kita juga mengungkapkan, menegaskan soal relevansi dari invasi itu juga nggak lagi relevan dengan kondisi hari ini.
Jadi memang kampanye anti perang juga menjadi salah satu.
Atau kampanye anti invasi, perang dan sebagainya itu menjadi salah satu hal yang didorong.
Tidak sebatas misalnya sebatas kita menahan diri.
karena itu adalah hal yang penting
Ukraina, dekat juga dengan misalnya Rusia dan sebagainya.
Pada akhirnya kita tidak dalam posisi yang tegas.
Justru kita akan tegaskan misalnya ke pemerintah Rusia untuk kemudian menahan diri dan tidak lagi mendorong proses perang ya.
Sementara Ukraina juga bisa kemudian menahan misalnya presiden tidak lagi terlalu misalnya memainkan peran sosial media yang pada akhirnya justru merugikan secara keseluruhan.
Karena tadi provokasi itu menjadi salah satu poin yang tidak bisa kita lakukan sebagai negara ya.
Karena itu kan tidak bisa kita kendalikan karena di sosial media.
Berbeda misalnya kemudian itu dalam status resmi.
Itu yang saya kira perlu juga kita ungkapkan ke pemerintahan Ukraina dan juga Rusia.
Seperti itu, Mbak.
Baik, kita berharap saja perundingan dan juga kesepakatan ini terjadi dan semoga cepat selesai tanpa harus terjadinya perang besar.
Terima kasih sekali lagi untuk Profesor Muradi, Guru Besar Politik dan Keamanan Universitas Padjadjaran yang hari ini sudah bergabung bersama kami.
Terima kasih sekali lagi, Prof.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.